Terima kasih Anda masih bersama kami.
Gelombang PHK mulai terjadi di Indonesia.
Puluhan ribu sudah terkena pemutusan hubungan kerja dan tidak sedikit pula yang dirumahkan.
Penurunan permintaan ekspor dan ancaman resesi global menjadi penyebabnya.
Lantas benarkah pengusaha tidak punya pilihan lain selain opsi PHK?
Bagaimana pula pengusaha menyiasati PHK di depan mata?
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Adi Mahfudz Wuhaji,
Wakil Ketua Umum Bidang Ketenagakerjaan Kadin Indonesia.
Selamat pagi, Pak Adi.
Ya, selamat pagi Mbak Megi. Salam sehat semuanya.
Salam sehat, Pak Adi.
Berdasarkan data terbaru yang Anda dapatkan, berapa jumlah karyawan yang terkena PHK sejauh ini, Pak?
Ya, untuk saat ini Kadin Indonesia tentu kita semuanya di dunia usaha.
Masih belum ada kepastian, namun kiranya Kemenaker yang lebih memahami kondisi tersebut.
Ya, Pak Adi, sebenarnya apa penyebab utamanya dan sejak kapan tanda-tanda PHK ini terjadi, Pak?
Ya, penyebab utamanya tentu saja perusahaan tidak sanggup membayar kewajiban baik hutang perusahaan itu sendiri.
Ataupun terhadap gaji karyawan. Itu sebetulnya yang lebih utama.
Walaupun PHK itu pada dasarnya sesuai dengan regulasi juga sesuai ketentuan yang ada, kita taat adanya.
Dan tentu kiranya tanda-tanda PHK ini sudah dimulai pasca pandemi COVID-19.
Dalam 3 tahun ini tidaklah mudah memang untuk menstabilkan kondisi perusahaan.
Dan tentu kita semuanya paham, Mbak Megi, hampir semua sektor usaha juga memang terdampak dalam hal ini.
Makanya tidaklah mudah untuk recovery dan tentu saja tergantung dari daya tahan perusahaan dari sektor usaha itu.
Namun kiranya kita juga perlu kami sampaikan bahwa di sini sejatinya pengusaha itu juga sangat menghindari PHK, Mbak Megi.
Hal ini yang mana juga bahwa proses produksi dan keberlangsungan usaha itu sangat tidak mungkin juga kita tanpa peran serta karyawan.
Ataupun dalam hal ini adalah pekerja.
Maka PHK itu adalah opsi terakhir.
Makanya dalam hal ini kita juga wanti-wanti, kita mengedepankan sosial dialog dengan pekerja maupun buruh terkait PHK ini.
Namun kiranya jika keberlangsungan usaha kami terancam, secara otomatis opsi PHK ini harus kita lakukan.
Baik Pak Adi, tadi Anda juga sudah menyebut penyebab utama adalah COVID-19 dan juga perusahaan tidak bisa membayar hutang perusahaannya.
Dan apakah resesi global ataupun demand dari luar?
Ini juga menjadi penyebab utama terkait dengan gelombang PHK ini?
Ya, tentu secara otomatis kita sama-sama paham bahwa situasi resesi global ini memang tidak bisa kita hindarkan.
Terlebih-lebih juga sudah kita mulai sebetulnya juga dari 2020.
Namun kiranya nanti puncaknya resesi global seperti halnya yang sudah disampaikan oleh Bapak Presiden maupun para menteri nanti di 2023.
Karena memang itu semuanya hampir semua negara terkontraksi perekonomian.
Jadi secara otomatis juga memang Indonesia juga akan terdampak. Gitu, Mbak Megi.
Iya Pak Adi, kira-kira di sektor mana saja yang paling terdampak PHK?
Ya, sektor yang paling terdampak PHK saat ini tentu saja sektor yang padat karya dalam hal ini.
Yang tentu orientasinya adalah produk ekspor.
Dan kita juga sama-sama tahu juga bisnis startup pun juga sudah kena dan sudah melakukan PHK.
Dan tentu saja UKM juga saya kira juga turut serta, buktinya juga masih banyak UKM yang masih tutup.
Dan juga belum beranjak sampai dengan saat ini.
Jadi kiranya sektor usaha secara menyeluruh memang sudah terdampak.
Namun kiranya mudah-mudahan kita dengan stabilnya kondisi perekonomian di Indonesia, baik inflasi maupun pertumbuhan ekonomi, kita juga masih bisa bertahan.
Ya, Pak Adi, tentunya langkah PHK adalah langkah terakhir yang akan diambil oleh para pengusaha.
Dan bagaimana kompensasi yang harus diberikan kepada mereka yang terkena PHK?

baik kompensasi yang utama tentu saja kita harus beri

Diberikan sesuai dengan hak karyawan yang memang itu disesuaikan dengan masa kerja serta sesuai dengan regulasi tentunya.
Makanya kiranya PHK ini kita akan mengedepankan sejauh mana memang kesepakatan bersama dengan pekerja maupun buruh.
Jadi kiranya juga perlu kita pahami bersama bahwa kesulitan kami sebagai pengusaha juga begitu luar biasa.
Kita pun juga di tahun ketiga ini masa pandemi COVID juga kita juga mau recovery.
Langsung juga dihantam dengan krisis global.
Ekonomi kita. Ya, Pak Adi, apakah perusahaan sudah berkoordinasi dengan pemerintah daerah maupun pemerintah pusat terkait gelombang PHK ini?
Apa tanggapan dari pemerintah? Selain tadi Anda juga sudah menyebut Presiden juga dan juga para menteri sudah menyalurkan terkait dengan proyeksi dan juga situasi global yang masih bergejolak seperti itu.
Tentu Mbak Megi, kami senantiasa juga komunikasi intensif dengan pemerintah, baik formal maupun informal.
Dalam hal ini juga Kemenaker terutama karena kami memang mitra strategis pemerintah dan juga Kemenko Perekonomian tentunya kita terus kami lakukan bersama.
Jadi sejauh mana kita juga mencari strategi lain untuk menghindari PHK dan di antaranya juga kita juga melakukan efisiensi jam kerja ataupun shift kerja itu.
Dan juga saya kira kita semuanya sama-sama paham. Jadi kita juga tidak bisa berdiri sendiri, namun kiranya kebijakan-kebijakan termasuk stimulus pemerintah itu juga memang kami butuhkan.
Untuk pengusaha, wabil khusus untuk para pekerja maupun buruh kita.
Ya, Pak Adi, ini adalah menjadi sorotan kita semua tentunya terkait dengan gelombang PHK ini. Dan kalau kita lihat sektor padat karya menjadi yang paling terdampak.
Dan bagaimana Anda melihat kondisi ini? Seberapa lama ini akan berlangsung?
Ya, saya kira kita juga sulit akan kita prediksi karena juga Bapak Presiden juga menyampaikan bahwa kiranya perekonomian kita di
2023 juga masih gelap. Namun pengertian gelap itu tentu kita harus menyikapi bahwa itu semuanya kita tetap harus hati-hati.
Makanya situasi dampak krisis ekonomi global yang sudah dan akan terjadi di tahun 2023, tentu saja kita juga akan membuat pengusaha akan lebih berhati-hati dalam hal ini.
Juga pasca 3 tahun pandemi COVID dan adaptasi dengan ekonomi global memang tidaklah mudah, Mbak Megi.
Maka kiranya ketidakpastian termasuk juga perang Ukraina dan Rusia ini memang sangat terdampak.
Buat kita semuanya. Dan termasuk inflasi dengan kenaikan harga barang dan jasa itu juga sangat mempengaruhi.
Dan terlebih-lebih juga semua negara juga mengalami itu semuanya.
Akhirnya juga kita juga terkontraksi ekonomi kita.
Nah, ini saya kira tentu yang utama yang memang harus kita bijaki bersama, yang harus kita jaga bersama adalah likuiditas perusahaan itu sendiri.
Makanya dalam hal ini bukan masalah cash in-nya, tetapi yang lebih penting adalah cash management yang setidaknya harus terus kita bergerakkan.
Ya baik Pak Adi, ini pertanyaan terakhir, melihat proyeksi dan juga situasi di 2023 yang sangat menantang.
Bagaimana strategi dari pengusaha untuk tentunya bisa menguasai atau menyiasati situasi di tahun 2021?
Artinya bahwa yang perlu kita jaga adalah kesinambungan dan perubahan itu sendiri.
Harus optimis dalam hal ini.
Makanya bisnis itu kan memang risiko.
Sejauh mana kita juga memanajemeni mengambil risiko itu sendiri yang kita tekuni.
Makanya kita juga persepsi pengusaha itu sangat sederhana, bagaimana merubah musibah juga akan menjadi berkah.
Katakanlah seperti itu, menjadi gelap jadi terang.
Ini saya kira juga yang perlu kita antisipasi.
Makanya kami juga harus pinter-pinter juga mengambil momentum ini sebagai pembangkit inovasi ulung untuk mampu merubah suatu keadaan yang muram menjadi penuh harapan.
Nah, ini saya kira terobosan-terobosan cara kita berpikir tentu harus penting.
Jangan kita juga terlalu dikotomi ketakutannya yang terlalu berlebihan.
Maka kiranya kita juga harus mempunyai suatu persepsi yang sama untuk apa namanya bahwa perekonomian di Indonesia terus akan tumbuh.
Iya Pak, ini mungkin pertanyaan terakhir Pak.
Bagaimana terkait dengan UMP 2023 yang akan diumumkan nanti?
Apa masukan dari Bapak?
Ya, saya kira juga kita akan taat dengan regulasi.
Regulasi yang ada dan saya mengharapkan kami terutama pengusaha dan pekerja maupun buruh kita sama-sama memahami dan mengerti kondisi ekonomi Indonesia kita.
Namun kiranya kita sama-sama paham, kita akan taat dengan regulasi yang ada.
Khususnya kita akan sama-sama menerapkan PP 36 2021 tentang pengupahan itu sendiri, Mbak Megi.
Makanya kiranya kita juga harus menyikapi bahwa bukan satu-satunya alat.
Tetapi setidaknya kita juga akan memperhatikan para pekerja maupun buruh.
Kita sesuai dengan hak yang diterimanya.
Baik, terima kasih Wakil Ketua Umum Bidang Ketenagakerjaan Kadin Indonesia,
Pak Adi sudah bergabung bersama kami di Bisnis dan Referensi pada pagi hari ini.
Semoga pengusaha juga sudah menyiapkan strategi ke depannya untuk menghadapi ancaman resesi global.
Terima kasih, Pak.
Ya, sama-sama.